Untuk menjadi orang terkaya di kampung ini.
Akang, apa yang kamu lakukan sama Iskak?
Kembaran aman teh.
Dia apa saya sih?
Amin atuh mah jeung itu.
Jadi aya tiluan ya.
Berarti kita kayak kembar tiga tuh.
Aduh, jangan-jangan.
Menurut perkiraan aman.
Raden Kian Santang.
Saya salah mendarat, aman.
Apanan sama mendaratnya di sini.
Ada kotoran gajah.
Aduh, eta kotoran.
Ngaran amin tapi hirup teu aman.
Udah saya aminin aja ya.
Nanya kamu mah.
Tidak akan tahu.
Yang merencanakan semua ini.
Sungguh.
Maksud Syekh? Mohon ampun, Gusti Prabu.
Hamba khawatir keputusan inilah yang menjadi keinginan orang yang menebar fitnah itu.
Dengan Gusti menolak mempenjarakan hamba, maka akan muncul anggapan bahwa Gusti Prabu berbuat tidak adil.
Aku sependapat dengan Syekh Nurjati.
Prajurit, Hamba Gusti. Penjarakan Syekh Nurjati. Namun ingat, perlakukan beliau dengan baik.
Siapa orang yang ingin menghancurkan keluargaku sebenarnya?
Aku harus mengusut semua ini hingga tuntas.
Alhamdulillahirobbilalamin. Aku bisa beristirahat di kampung itu.
Sekedar melepas lelah dan juga mengisi perutku yang mulai lapar.
Kenapa kamu bawa aku ke tempat ini, Kang? Kamu ikuti saja perintahku.
Hanya ini caranya untuk menjadi orang kaya. Ya ampun, Kang. Istighfar, Kang.
Istighfar ini dosa, Kang. Kang. Ikuti saja perintahku.
Ini Euis istriku, Raja Monyet.
Terkaya di kampung ini. Kabulkanlah permintaan.
Akang! Apa yang kamu lakukan sama Ais, Kang? Kenapa Ais jadi kayak gini, Kang?
Mencuri uang di rumah orang kaya.
Lakukan dengan baik.
Tubuhmu seperti Tidak.
Raja Monyet.
Akan aku penuhi perjanjianku. Permisi.
Ah, bantu, bantu, bantu.
Kang, dia lenyap. Ke mana dia pergi? Bagus, euy.
Tugas yang sangat baik. Mana hasil curian? Aku kaya. Aku.
Kembalikan wujud Eis seperti semula, Kang. Eis nggak mau jadi monyet.

Harus mencuri lagi.
Harus bekerja lagi buat aku.
Kita akan mencari mangsa lagi, Yowis.
Lakukan tugasmu dengan baik.
Lakukan tugasmu dengan baik.
Kau mendengarnya, Wis?
Aku berasal dari Pajajaran, Paman.
Anak muda itu berasal dari Pajajaran.
Pasti dia bawa cukup banyak uang.
Di mana letak musola, Paman?
Adin mau ke Pajajaran?
Sebaiknya Aden tinggalkan kampung ini.
Penduduk sini ada yang nyipri monyet.
Ternyata masih ada orang yang melakukan perbuatan syirik itu.
Aku tidak boleh tinggal diam.
Aku harus berbuat sesuatu.